Lebih dari 2.000 peserta mengikuti kegiatan Gowes Nusantara 2000.
Yang dimulai dan berakhir di Monumen Center Point, Kabupaten Bone Bolango, Provinsi Gorontalo.
Melintasi rute sejauh 25 km, para peserta yang berasal dari berbagai usia.
Tampak bersemangat mengikuti kegiatan ini.
Staf ahli Menpora bidang ekonomi kreatif, Joni Mardizal berharap
Kegiatan ini dapat menumbuhkan semangat olahraga pada masyarakat Indonesia.
Khususnya masyarakat Bone Bolango, Provinsi Gorontalo.
Ada filosofi bersepeda itu. Banyak nilai-nilai yang bisa kita ambil dari bersepeda.
Kita harus tetap bergerak, bergerak berarti kerja, kita bekerja terus.
Tidak ada santai. Begitu kita diam, kita akan tergilas, kita akan tertinggal.
Demikian juga di kehidupan kita sehari-hari.
Kalau kita malas-malasan, kita akan tinggal dengan daerah lain, dengan negara lain.
Nah, kemudian olahraga sepeda ini merupakan alat transportasi yang hemat energi.
Ramah lingkungan, kemudian juga sehat.
Yang penting kita sehat, bugar, dan murah.
Sementara itu, Bupati Bone Bolango Yaminpo mengaku senang.
Daerahnya kembali terpilih bersama 40 kabupaten atau kota lainnya.
untuk disinggahi etape Gowes Nusantara 2019.
Tahun depan kami berharap Bone Bolango tetap menjadi salah satu titik etape Gowes Nusantara.
Yang digelar oleh Kemenpora ini.
Tapi kita berharap mungkin bisa lebih panjang rutenya.
Dan kami berharap juga ada sedikit titipan ya.
Mudah-mudahan Bone Bolango ini salah satu masalahnya.
Belum punya prasarana olahraga yang representatif.
Mudah-mudahan lewat kerjasama Kemenpora, lewat GOWES ini yang sudah dua kali kita selenggarakan.
Mudah-mudahan tahun depan kami bisa bermitra dengan Kemenpora.
Untuk mendapatkan fasilitas prasarana olahraga.
Terutama stadion yang hari ini kami di Bone Bolango belum punya stadion.
Tidak hanya bersepeda, para peserta yang mengikuti ajang ini
Juga melakukan aksi pungut sampah di sepanjang rute yang mereka lalui.
Salah satu peserta mendapat hadiah satu buah sepeda karena berhasil mengumpulkan sampah terbanyak.
Aksi ini dilakukan sebagai sarana kampanye peduli sampah.
Di Kabupaten Bone Bolango.
Sudah ada niat memang ketika kita gowes tadi.
Di sepanjang jalur gowes kita angkat.
Saya mungkin peserta yang terakhir tadi.
Karena saya sisir semua sampah-sampah yang mungkin tidak sengaja dibuang oleh teman-teman pegowes.
Nah, itu yang saya angkat semua itu.
Ini jadi uang ini nanti. Kita akan bawa di koperasi sampah.
Ada koperasi sampah yang kebetulan ada di Ulanda sana.
Di kompleks kantor Bupati.

Ditimbang di sana.
Kegiatan yang digelar pada Minggu pagi ini ditutup dengan pembagian door prize.
Yang telah disiapkan oleh panitia.
Kemenpora berharap dapat kembali menyelenggarakan event Gowes Nusantara.
Dan akan memberikan beberapa inovasi pada kegiatan ini.
Yang dimulai pada tahun 2017 lalu. Adi Oktavian, Warsa, Bone Bolango, Gorontalo.